Tiga calon gubernur DKI Jakarta terus bergerilya merebut hati warga Jakarta.
Agus Yudhoyono dan Anies Baswedan kembali mengunjungi warga di kawasan terpisah masing-masing di Condet dan juga Gandaria.
Ya, sementara itu calon gubernur petahana Basuki Tjahaja Purnama mendatangi kantor media sosial yang menjadi tim pemenangannya.
Kampanye Agus Yudhoyono hari ini diawali dengan menghadiri Festival Budaya Betawi di kawasan Condet, Jakarta Timur.
Agus yang tidak didampingi calon wakilnya Silviana Murni.
Sholat bersama warga Padepokan dan berkomunikasi dengan warga Kelurahan Balekambang.
Wilayah Condet menjadi basis suara pemilih yang potensial bagi paslon Agus Silvi.
Kepada warga Betawi di Condet, Agus berjanji akan mengupayakan pelestarian budaya Betawi yang dirasa mulai terlupakan.
Agus juga menampung masukan warga terkait dampak proyek normalisasi Sungai Ciliwung.
Calon Gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Tjahaja Purnama Sabtu siang mendatangi kantor media sosial.
Tim pemenangan Ahok di Jalan Mangunsarkoro, Menteng, Jakarta Pusat.
Datang untuk bertemu anggota Jakarta Media Sosial, Ahok disambut dengan yel-yel.
Jakarta Media Sosial merupakan tim pemenangan pasangan Ahok dan Jarod Saiful Hidayat.
Yang melakukan kampanye melalui seluruh media sosial.
Pada Pilpres 2014 lalu, Jakarta Media Sosial pernah terlibat dalam tim pemenangan Jokowi JK.
Sementara itu, calon gubernur nomor urut 3 Anies Baswedan kembali belusukan ke kawasan Gandaria, Jakarta Selatan.
Kedatangan Anies disambut warga dengan iringan musik Marawis.
Anies yang berdialog dengan warga menjanjikan harga kebutuhan pokok yang terjangkau.
Pasangan Wakil Gubernur Sandiaga Uno ini berjanji akan membantu warga memenuhi kebutuhan lainnya dengan harga murah.
Saiful Bahri, CNN Indonesia.